Kayak sedih gitu, habis nangis ya?
Papi aku ngajak aku pindah ke Malaysia.
Tapi aku gak dibolehin sama mami.
Terus mereka berantem.
Kan burung gagaknya.
Kita cari yang matang di pohon aja.
Kan terjatuh sendiri.
Lah kata buah-buahan.
Sebetulnya tuh kita tuh mau cari buah mangga.
Apa mau cari burung gagak sih?
Ini busur sama anak panah.
Lain ngomong atau kamu bawa panas di tadi.
Gua dari tadi udah ngotak.
Gimana caranya kita tuh dapat burung yang lagi terbang?
Terus kita tangkep.
Lu punya busur.
Pakai sekarang.
Kita cari burung yang lagi cendetan.
Langsung aja kita hantem.
Siap, siap, siap, siap.
Ngomong dong dari tadi. Ah.
Mau ngapain sih ke sini, ha?
Aku mau bawa Zara pindah ke Malaysia.
Dia harus ikut aku pindah ke sana.
Yang namanya Zara itu adalah anak aku.
Anak yang bernama Ibu Messi.
Karena menurut perjanjian hukum.
Kalau aku yang mempunyai hak asuh khusus untuk mengurus Zara.
Tapi aku ayahnya.
Aku berhak bawa dia.
Aku gak akan izinin kamu buat membawa Zara jauh-jauh.
Egois banget sih kamu.
Kayak ada yang merhatiin deh.
Berasa pengen ada yang merhatiin aja.
Udah lama gak ada yang nanyain.
Udah makan belum?
Udah mandi belum?
Kayaknya harus buru-buru cari pacar.
Apa jangan-jangan saya teh kecapean?
Jadi saya teh kepikiran wae.
Seolah-olah si genderuwo teh.
Bang, Bang Genderuwo.
Datangnya dari mana tau-tau bisa culaya di dia.
Kenapa ada di sini sih?
Saya juga janda udah lama.
Tapi gak mau cari suami yang giginya gondrong.
Aduh, April, Bella.
Tante teh habis dikejar-kejar sama genderuwo.
ううん。
tante tante tante
Iya bener di sana, di sana.
Gak usah ditunjuk.
Dia nyampe ke sini.
Wah, ada sate tuh.
Mochi, emang papa kamu ada acara makan-makan ya?
Masa aku nggak diajakin?
Aku juga nggak tahu.
Iya, aku juga lapar.
Kita makan aja udah.
Kok rasa satenya aneh sih?
Kayak bukan ayam.
Waduh, satenya dimakan sih.
Aduh, barudak semateng teuingeun.
Hei, itu teh umpan buat genderuwo.
Aduh, susah nyari dagingnya.
Ini kan buat genderuwo.
Duo.
Sate gagak buat genderuwo.
Kita kan gak bakal makan kalau begitu.
Kita pergi aja yuk.
Udah we nya kitu nya.
Saya di sini bingung.
Ya udah Pak RT, gini aja.
Mendingan kita cari makanan yang lain.

Martabak sama jenang.
Martabak sama jenang.
Itu makanan lo.
Udah sana, kita cari aja. Yuk.
Itu kan Zara.
Iya, kenapa dia?
Kayak sedih gitu.
Papi aku ngajak aku pindah ke Malaysia.
Tapi aku gak dibolehin sama mami.
Terus mereka berantem deh.
Mereka itu rebutan kamu.
Karena mereka sayang banget sama kamu.
Cepetan temenin gue.
Jangan jauh-jauh dong.
Kita tuh balik lagi ke pohonan ini.
Kalian bertiga tenang aja.
Kan kita udah bawa martabak sama jenang.
Dia gak bakalan marah kalau kita udah bawa sesajennya.
Iya juga sih ya.
Tunda, taruh dekat tempatnya dia.
Udah kasih cepetan.
Jadi ketua yang harus berani.
Genderuwo.
Iki lho aku bawa martabak lagi.
Jangan, jangan.
Jadi takut.
Kalian ini aparat negara.
Emangnya Pak RT berani apa?
Geus maju heula pion mah di mana-mana.
Juga pucung baru terakhir.
Udah keram.
Makan yang enak ya.
Semoga aja itu genderuwo suka.
Jadi permasalahan ini selesai.
Dihakan atuh genderuwo eta teh ngeunah.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
aduh marah nih
Enggak.
Aku.
Dia.
Marah.
Nggak suka kayaknya sama martabak.
kau mau ngapain
Hei.
Kalian ini beli martabak sama jenang itu di mana?
Tadi tuh nganu, kita tuh beli makanan yang diskonnya gede.
Jadi ya mungkin udah basi kali ya.
Jangankan genderuwo, saya aja bisa ngamuk.
Makanan-makanan basi mah tuh.
Ini aja yang bertiga om lagi.
Yang bertiga aja Um ya.
Saya mah jenderal di kampung sini.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.